Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hasil rapat umum pemegang saham PT Citra Marga Nusapala Persada atau CMNP.
Telah menunjuk kuasa hukum untuk melaporkan kasus pencemaran nama baik.
Yang melibatkan pejabat dari Kementerian Keuangan terkait polemik penagihan hutang PT CNNP.
Senilai 800 miliar rupiah kepada negara.
Hal ini disampaikan Yusuf Hamka saat ditemui Kamis siang.
Dari hasil rapat umum pemegang saham CMNP.
Telah menunjuk kuasa hukum untuk memperkarakan komentar pejabat dari Kemenkeu.
Saat ini, tim kuasa hukum tengah menganalisis serta mencari bukti-bukti yang lengkap.
Terkait ujaran tendensius serta penggiringan opini yang mengandung fitnah dan pencemaran nama baik.
Saat dikonfirmasi siapa saja yang akan dilaporkan, Jusuf Hamka mengatakan
Menyerahkan sepenuhnya kepada kuasa hukum.
Seperti diketahui, masalah ini muncul ketika Yusuf Hamka menagih utang pemerintah.
Yang membengkak menjadi 800 miliar rupiah karena akumulasi denda.
Namun staf sus Kemenkeu Justinus Prastowo mempertanyakan status Yusuf di PT CMNP.
Selain itu, PT CMNP juga dianggap terafiliasi oleh Bank Yama yang memiliki utang BLBI.
Saya dibilang tidak dikenal dan tidak ada saham.
Di CMMP maupun saya tidak pengurus.
Kemudian yang bersangkutan ngebulet menuduh saya pribadi dan CMMP.
Padahal saya kenal sama yang bersangkutan, saya baik sama yang bersangkutan, dia tidak tabayun sama saya.
Jadi mungkin kita minta lawyer untuk mengurus masalah ini.
Berarti yang dilaporkan hanya staf khusus itu aja, Pak Justinus.
Tergantung lawyer, lihat. Tapi kalau saya dengan Pak Rio, saya hormat karena gentleman.